Kau pasti sudah tahu apa yang kami inginkan, Ki.
Tentu kalian sudah tahu jawabanku.
Aku tidak akan mengkhianati guruku sendiri.
Kitab itu akan kuserahkan kepada orang yang berhak memilikinya.
Bukan kepada kalian, para pembawa onar.
Kalau begitu, kau tahu sendiri akibatnya.
Akan menjadi babi buta.
Mengumbar amarahmu hanya akan mencelakakan dirimu.
Huh.
Ya.
Nyai, ikut Kakang.
Kamu tidak akan mendapatkan apa pun.
Jika kamu selalu merasa dirimu paling hebat.
Orang yang berhasil mendapatkan pelajaran adalah orang yang mau menerima.
Tidak merasa dirinya yang paling pintar.
Kenapa Paman Purwa memukulku?
Paman hanya memukul amarahmu.
Supaya kamu bisa mengendalikan dirimu.
Dan paman memukul kesombonganmu.
Agar tidak merasa paling hebat.
Kalau begitu, aku tidak mau belajar lagi.
Banyak Sumba tidak pernah mengajariku seperti ini.
Ibumu telah meminta paman untuk mengajarimu, Raden.
Paman bukan orang yang melalaikan perintah.
Jadi, tidak ada satu orang pun yang bisa menghalangi paman untuk mengajarimu dengan caraku.
Rotan bisa dibentuk dengan cara yang halus.
Tapi besi harus ditempa dengan cara yang keras.
Kakak menarikku seperti ini?
ada apa kakak menarikku seperti ini
ada apa kakak menarikku seperti ini
Kenapa kau mau menegur Purwakali?
Apakah Kakang tidak melihat sikapnya terhadap anakku?
Bukan kau sendiri yang mau.
Kalau Raden Purba Menak dilatih oleh Purwagali.
Kenapa kau tidak terima sekarang?
Jangan memancing ular dari kandangnya, Nyai.
Keadaan kita sedang kritis, Nyai.
Kalau kita salah langkah, Nyai.
Kita akan masuk ke lubang kehancuran.
Jangan sampai Purwagali perhatian ke kita.
Apakah Kakang sudah berhasil mengatasi Papa Grahang?
Tidak segampang itu, Nyai.
Aku harus main kucing-kucingan dengan gelapnya warna Lampung Jambu.
Yang diutus untuk membungkam Papak Rahang juga.
Sebaiknya kau segera melenyapkan Papa Gerahang.
Sebelum kedahuluan oleh mereka.
Nasibku dan nasib Purba Menak tergantung padamu.
Aku mengerti, Nyai.
Kamu tenang saja.
Aku sudah menyuruh orang untuk membungkam Papak Rahang.
Kalaupun ada yang terjadi hal yang tidak mungkin.
Aku sendiri yang turun tangan.
Tapi aku minta tolong padamu, Nyai.
Alihkan Gusti Prabu supaya tidak curiga kepadaku.

kau sudah mencari kudur
kau sudah mencari kudur
kau tidak bisa mencari kudur
kau sudah mencari kudur
Jika benar Papa Gerang masih hidup.
Apa maksud Kakang Banyak Sumba berbohong dengan melindungi Papa Graha?
Apa mungkin Kakang Banyak Sumba terlibat dalam kejadian?
Yang mengancam keselamatan putraku Pamanah Rasa.
Jika Kakang Banyak Sumba bermain dalam kejadian ini,
Dinda ingin ke mana?
Aku bosan berada di kamar terus-menerus, Kakang.
Ia ingin menikmati udara malam.
Oleh karena itu aku ajak ia ke sini.
Aku bahkan tidak tahu Kakang berada di sini.
Sepertinya Kakang sedang memikirkan sesuatu.
Tidak ada apa-apa, Dinda.
Dinda Dewi, lebih baik Dinda istirahat di dalam saja.
Dalam gulungan lontar ini berisi berbagai ilmu yang sangat langka.
Gara-gara benda ini aku selalu dikejar orang-orang yang ingin memilikinya.
Tapi aku tak akan membiarkan ilmu ini jatuh ke tangan orang yang tidak berhak.
Hanya seorang satria berhati suci yang berhak mendapatkan gulungan lontar ini.
Apa mungkin ini pertanda bahwa satria itu sudah muncul?
Kalau memang benar, maka aku hanya tinggal menunggu pertandanya.
Kau pasti sudah tahu apa yang kami inginkan, Ki.
Tentu kalian sudah tahu jawabanku.
Aku tidak akan mengkhianati guruku sendiri.
Kitab itu akan kuserahkan kepada orang yang berhak memilikinya.
Bukan kepada kalian, para pembawa onar.
Kalau begitu, kau tahu sendiri akibatnya.
Wah! Wah!

kau tidak akan mengkhianati guruku sendiri
Benda itu. Benda itu bukan milik paman. Sekarang benda ini sudah di tanganku dan ini milikku. Aku akan menjadi
Penguasa di tanah tataran Sunda ini. Untuk apa menguasai ilmu? Jika paman gunakan